Sekarang lepasin adik gue.
Lo bawa polisi atau si Boy datang ke sini.
Gue datang ke sini sendirian.
Lo bisa cek keadaan di luar.
Kalau lo pengen pergi sama adik lo dari sini.
Lo tinggal ikutin perintah gue yang udah kita bicarain di telepon.
Gue gak akan gabung geng serigala.
Dari awal gue udah bilang balikin tasnya.
Kalian malah lebih milih cara kekerasan kayak gini.
Lo ngapain ke sini?
Ya gue mau ngambil tas gue lah.
Kan gue bilang biar gue aja yang ngambil, ini urusan laki-laki.
Lo tuh ke sini malah nyari bahaya, tau gak?
Ikut gue cabut sekarang.
Udah gak usah banyak ngomong, ikut gue.
Lu tuh cuma ngerepotin gue tau.
Tumben lu pinter.
Gue cabut. Udah ikut gue cepetan. Serius?
Ya tas lu kan balik juga.
Karena gua. Coba kalau nggak.
Ada gua. Lu yang dihajar sama mereka, tau nggak? Eh, lagian ya, itu kan bukan urusan.
Apa sih? Woi, woi, berhenti lo! Berhenti!
Yaudah pegangan, gue pengen ngebut.
sampai jumpa di video selanjutnya
Pak, tinggal lurus aja. Makasih.
Tadi mama menyeberang.
Ada mobil kenceng banget.
Terus mama keserempet.
Akhirnya mama jatuh.
Mobilnya tanggung jawab.
Mondi gak terima.
Moni harus cari mobilnya.
Dia harus tanggung jawab.
Gak apa-apa, Mondi.
Mama kan udah gak apa-apa.
Jadi yang gue tolongin itu nyokapnya dia.
Gue gak nyangka banget. Ternyata cowok rese gering segala ini masih punya hati. Dia.

Tadi ada orang baik yang nolongin mama.
Ternyata cewek yang nolongin nyokap gue.
Tuh cewek yang nolongin gue.
Waktu Ian, Gary sama Klub Warrior nyerang gue.
Kalian gak salah ya?
Nyerang orang yang udah gak berdaya kayak gini.
Lo tahu dia siapa?
Kalau nggak diginiin.
Dia gak bakal kapok.
Tapi nggak harus ngeroyok dia juga kan?
Kamu tenang aja ya.
Emangnya benar yang dibilang sama
Soal perjodohan itu.
Kok mama gak pernah bahas sama aku?
Yang Mama sebenarnya juga mau ceritain.
Dan menjelaskan ke kamu.
Kamu tahu gak sih?
Mana ada sih orang lagi kritis.
Terus memikirkan masalah perjodohan.
Ya nggak ada lah sayang.
Itu cuma akal-akalan mama aja.
Mama mikir gimana caranya.
Supaya kamu bisa tetap bersatu sama Boy.
Lepas dari kamu, sayang.
Lagian juga mama kan gak mau rugi.
Waktu itu mama juga capek tau.
Ngurusin mamanya Boy.
Aku seneng banget. Aku seneng banget.
Punya mama yang selalu suportif.
Dan penuh ide brilian.
Mama lagi nyetir tahu.
Jangan sampai terjadi apa-apa.
Terus kita mau nambah utang lagi nanti.
Aku terlalu seneng soalnya.
Diam.

Kalau lo pengen pergi sama adik lo dari sini.
Lo tinggal ikutin perintah gue.
Yang udah kita bicarain di telepon.
Gue gak akan gabung geng serigala.
Oh, lo jadi lebih milih geng serigala.
Daripada adik lo yang cantik ini.
Woi, lu jangan sentuh adik gua.
Kalaupun lo berhasil keluar dari sini,
Lo harus ingat.
Gua tahu adik lo pulang biasa lewat mana.
Gue tahu adek lo les dan sekolah di mana.
Dan lo tahu geng serigala gak pernah mikir ngasih ampun pada siapa pun.
Lo mau ikut geng warrior?
Atau lo mau pindah ke geng serigala?
Yang lebih bagus.